Ya Allah, aku harus bagaimana ini ya Allah?
Tolong aku ya Allah.
Ayahanda tidak apa-apa.
Apakah ayahanda terluka?
Ayahanda kehilangan tenaga.
Kian Santang harus berhadapan dengan Nyi Rompang.
Jurus apa itu? Aku harus berhati-hati menghadapi serangannya.
Aku
Aku
Aku harus bagaimana ini ya Allah?
Tolong aku ya Allah.
Aku hanya seorang cacing.
Aku akan membantumu pulang ke tanah Jawa.
Seekor cacing tidak bisa terbang.
Tidak bisa berenang.
Tapi dia bisa menembus tanah yang dalam.
Apa kabar Kian Santang?
Akhirnya kita bertemu.
Kembali.
Kenapa engkau menginjakku, Kian Santang?
Kalau jalan hati-hati.
Aku tidak bermaksud untuk menginjakmu.
Bersikaplah belas kasih kepada semua makhluk ciptaan Allah.
Niscaya Allah akan mengasihimu.
Dan Allah akan mengabulkan doa-doamu.
Terima kasih cacing sudah mengingatkan.
kemana anak itu
terima kasih cacing
terima kasih cacing
Aku
Aku.
Aku
Kenapa tidak muncul-muncul juga dari dalam tanah?
Ada lawan yang lebih penting.
ada lawan yang lebih penting
Dan mudah dikalahkan.
Ada di hadapanku.
Kau harus mati, Siliwangi.
Ayo kita hadapi dia, Rai.
Hadapi aku dulu, Nyai.
Kalian semua mau menyerahkan nyawa?
Tenaga kalian belum pulih.
Berani menahan aku? Hah?
Jika kamu ingin mencelakai ayahandaku.
Langkahi dulu mayat.
Kau
Aku.
Berarti kalian mencari mati.
Akan kulakukan sekarang.
Kalian tidak berguna.
Hentikan!
Jangan kau sakiti mereka.
Aku akan menangkapmu.
Aku
Kau
Tenaga dalamku terkunci.
Aku sama sekali tidak bisa menggunakan kanuragan.
Tapi aku tidak akan membiarkan orang-orang yang tidak bersalah menjadi korban.
jangan lupa menerima ayah anda

Aku
Kau
Kasihan sekali kau, Siliwangi.
Sekarang kau sudah tidak berdaya.
Kau sudah tidak bisa apa-apa.
Aku akan terus berjuang.
Walaupun harus nyawaku.
Yang menjadi taruhan.
Aku baik-baik saja.
Terima kasih, Paman.
Paman sudah menyelamatkanku.
Sama-sama, Kian Santang.
Sekarang aku harus kembali lagi.
Karena aku harus menolong ayahanda.
Takut terjadi yang buruk kepada mereka.
Baiklah, Kian Santang.
Semoga kita bisa bertemu kembali.
Sekali lagi terima kasih banyak, Paman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.